Beginilah detik-detik angin kencang yang menerbangkan atap rumah warga di Kelurahan Pekkabata,
Kecamatan Duampanua, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan, Minggu pagi.
Warga dibuat panik karena muncul percikan api saat atap rumah yang diterbangkan angin beradu dengan kabel listrik milik PLN.
Selain merusak sejumlah atap rumah warga, angin kencang juga menerbangkan atap kantor Camat Duampanua.
Angin juga membuat tiang listrik roboh karena tertimpa pohon tumbang.
Listrik juga padam di sekitar lokasi.
Lembang, Tuampanua, Batu Lapa, tingkat kerawanannya sangat tinggi ini, mulai dari longsor apa, yang kita khawatirkan.
Makanya saya minta standby full di sana para aparat yang memang terkait sekali dengan.
Hujan deras disertai angin kencang yang terus melanda mengakibatkan pohon trambesi di Gowa, Sulawesi Selatan tumbang.
Meski tidak mengakibatkan korban jiwa maupun luka,
Namun peristiwa ini mengakibatkan jalur Trans Sulawesi yang menghubungkan Kota Makassar dengan sejumlah kabupaten di bagian selatan menjadi macet hingga 3 jam.
Sejumlah petugas kebersihan dibantu warga langsung mengevakuasi material pohon yang tumbang dan menutupi badan jalan jalur Trans Sulawesi.
Hujan deras disertai angin kencang diperkirakan akan terus melanda hingga Januari 2021 seiring dengan masuknya musim penghujan.
Warga pun diimbau agar lebih berhati-hati dalam beraktivitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.